Ada yang mati hari ini buat Randi. Ada yang mati hari ini, dadanya.
Lobang, ruhnya terbang, nyawanya regang, habis peluru nerjang.
Maut menunggu dengan sekali peluk, mengembalikan dia yang mati kepada keabadian.
Dia yang mati hari ini dihabisi dengan keji oleh mereka yang sedarah.
Bagaimana manusia bisa begitu biadab dengan bekal tameng dan senjata?
Dia yang mati hari ini. Darahnya leleh jadi air mata.
Mengalir di pipi semua anak.
Bangsa. Kabar sampai ke laut.
Dibawa camar dan para kepiting ke telinga bapaknya.
Sementara kau yang mendengar soal ada yang mati hari ini, tengoklah cermin.
Masihkah wajahmu bisa bahagia?
Ketika ada bapak kehilangan anaknya.